Episode 20 Utusan kali ini saya akan mengajak Anda berdiskusi lebih dalam dengan sosok komedian.
Yang juga terjun ke panggung politik. Nah, kita langsung aja nih sapa sepertinya nih. Halo, Mas Eko.
Kok ini bisa dilihat ya, rame. Lagi foto-foto, kita langsung sapa aja. Biasa, masih dikenal sebagai
Kita foto lagi. Nggak berhenti-berhenti ya. Mana yang moto mana? Ayo. Ayo mana? Ya pokoknya nanti kita akan diajak oleh Mas Eko nih.
Gayanya komedian untuk bisa mencuri hati dan juga suara masyarakat.
Siapa yang tak kenal sosok komedian yang satu ini?

Kembali 2019 hingga 2020.
Eko pun kembali mencoba.
Peruntungannya dalam pertarungan pemilu 2024.
Jurus sang komedian mencuri kembali.
Nah, Mas Eko,
Kesibukannya apa aja ini?
Kesibukannya sekarang lebih banyak apa ya?
Anggota teman-teman DPRD.
Masyarakat, silaturahmi ke masyarakat.
Kayak tadi Mbak Purwa.
Ini turun ke.
Masyarakat. Nah, kita sebagai ketua
DPW ya nemenin juga silaturahmi.
Juga. Dan kebetulan.
Daerah Pulau Gadung ini.
Jati Rawamangun ini.
Adalah termasuk wilayah dapil.
Saya juga gitu. Jadi ya udahlah sekalian silaturahmi.
Gitu. Biasanya kalau silaturahmi.
Turun keluarga. Apa aja sih, Mas, yang dilakukan?
Jurusnya kayak beda, ini kan komedian ya. Iya.
Kan orang udah ngeliat saya.
Udah 30 tahun komedi ya.
Kalau misalnya tiba-tiba sosialisasi.
Silaturahmi kayak tadi serius.
Formil malah ibu-ibunya.
Juga kelihatannya langsung muntah-muntah kali ya.
Model kayak tadi gitu ya, lebih cair.
Juga nggak suruh milih.
Apa segala macam, lebih banyak.
Karena buat saya masyarakat udah capek.
Kali dengan yang serius-serius, jadi yang udah.
Bercanda-bercanda aja sesuai dengan karakter saya.
Yang paling menarik kalau misalnya terjun langsung.
Keluarga seperti tadi. Ini kan.
Kalau nggak salah Mas Eko udah 3 kali periode.
Menang terus ya. Lolos.
Ke Senayan. Sebenarnya resepnya apa nih?
Bisa membuat masyarakat.
Ya, resepnya yang pertama.
Dulu ya, peduli sama masyarakat.
Ada ya kalau.
Dia minta butuh bantuan apa.
Kita nyembatanin antara
Program pemerintah dengan masyarakat.
Lalu yang kedua juga.
Kalau saya ada rezeki, teman-teman.
Kayak anggota dewan.
Dan juga kan kita juga punya ya.
Yang posisinya ada di mana-mana.
Berkaitan dengan misalnya.
Kemarin ada masalah.
Ijazahnya tidak bisa diambil.
Nah, itu dibantu sama teman-teman.
Di dewan bisa. Terus ada.
Masalah berkaitan dengan agraria.
Atau berkaitan dengan pertanahan.
Kita bantu juga. Jadi emang.
Saya berharap teman-teman yang namanya jargonnya.
812 pas bantu rakyat.
Benar-benar bantu rakyat. Nah, kayak begini.
Tadi gitu kan. Ya udah ketemu langsung gitu.
Ini kadang masih suka.
Membedakan sulit nggak sih?
Masyarakat membedakan ini Eko Patrio.
Atau Eko Hendro Purnomo ya tadi.
Udah, biarin aja udah.
Nah, justru kalau teman-teman
Kan banyak yang merubah nama kan.
Di pengadilan gitu ya, misalnya.
Misalnya ya banyak lah, misalnya contoh.
Teman saya aja Uya Kuya.
Kan namanya Surya Utama, dia ganti.
Jadi Uya Kuya, Siti Khadijah jadi.
Udah saya Eko Hendro Purnomo aja lah gitu.
Menghormati warisan orang tua.
Berarti tetap diperkenalkan ya. Om Otto sini.
Ajak dong. Iya.
Oke, ya. Yuk, baik.
Iya. Berarti sering ya.
Gitu ya? Ya sering gitulah ketemu masyarakat.
Jadi cair aja gitu loh.
Saya juga nggak mau yang.
Tetap jadi dirinya Mas Eko ya. Ya, benar.
Karena buat saya lebih.
Lebih dapat begini gitu.
Karena pengalaman saya selama 3 periode.
Kalau turun ke lapangan.
Terus yang tadi aja udah lesehan.
Kayak gitu, nggak usah di panggung.
Nggak usah di gedung. Udah kayak tadi.
Cair, udah cair aja gitu.
Itu yang disebut murah meriah.
Langsung ketemu masyarakat.
Dan orang menganggap kan.
Gemerlap gitu. Ya kita ya udah.
Ini apa adanya. Ya, sebenarnya saya senang.
Kayak begini. Lebih seru ya, gitu. Lebih seru.
Kan tadi ngeliat seru nggak? Iya.
Biasanya kalau ini kan di tengah kesibukannya, masih lucu.
Juga ya tadi ya dibuktiin ya. Ya habis udah.

Ya harus begitulah. Saya awet muda. Oh.
Gitu ya. Jamunya juga loh Mas ini.
Tingginya berapa ya jambu? Awet loh. Awet ya. Awet.
Emang makannya formalin.
Makanya itu.

Masih sering atau diminta job?
Saya banyak dipinta, cuma.
Memang kebetulan aja saya lebih.
Banyak konsen di sana.
Di Senayan ya. Jadi yang paling bisa.
Cuma bintang tamu aja, itu pun juga sore.
Ngisi yang stripping setiap hari.
Sementara saya di sini dulu.
Saya bilang. Oke, nanti pengen tahu lebih dalam lagi seperti apa jurus Mas.
Selama 3 periode memimpin sebagai anggota dewan. Kita lanjut nanti di segmen selanjutnya. Siap. Ini mau diajak lagi nih, Mas. Nih, kita.
Silaturahmi ya. Sampai pokoknya.
tiga periode memimpin sebagai
anggota dewan kita lanjut nanti

nih mas suratu rahmi ya
pokoknya sampe jam sepuluh malem
Entertain. Kalau DPR? Nah, kalau DPR.
Partai 25 juta.
Sisa tinggal berapa lah, kurang lebih 40.
Gitu ya. Terus udah gitu.
Buat ke dapil, ke daerah pemilihan.
412 pas. Ya, Mas Eko istirahat dulu habis silaturahmi, masuk gang keluar gang. Ambil makan rujak. Ambil makan rujak. Suka pedas atau enggak? Saya pedas enggak, karena hidup udah terlalu pedas. Atau kayak netizen pedasnya. Sambil nunggu rujak, kita ngobrol-ngobrol lagi Mas Eko ini selama 3 periode. Kebijakan atau apa yang
Jadi gini ya, fungsi dan tugas di DPR dulu deh ya.
Fungsi tugas DPR itu adalah mengawasi pemerintah dalam kinerjanya.
Dan membuat undang-undang dan juga berkaitan dengan anggaran.
Jadi dia anggota dewan bukan eksekutor.
Anggota dewan bukan eksklusif.
Bukan juga eksekusi.
Jadi artinya bahwa nggak bisa tuh modelnya kayak Sinterklas.
Kayak misalnya kayak Pemda, kayak gubernur.
Atau kayak bupati, wali kota yang misalnya ada masalah ini.
Langsung oke, ada anggarannya segala macam.
Justru kita mengawasi kinerja pemerintah.
Nah, kalau ditanya kaitannya apa yang sudah dilakukan?
Kan indikatornya gampang aja kalau apa yang sudah dilakukan.
Terus saya tiba-tiba di repeat oleh, artinya dipilih oleh.
Masyarakat, artinya ada kinerja di sana.
Kebutuhannya bukan kayak apa misalnya menteri olahraga satu tol gitu.
Justru kalau anggota dewan tuh dari A sampai Z tentang masalah pendidikan.
Masalah kesehatan, masalah irigasi, masalah macam-macam lah ya.
Berkaitan juga dengan stunting gitu loh.
Nah, jadi artinya saya melakukan itu.
Jadi melakukan itu tuh maksudnya gini.
Ada masalah dengan pendidikan, kita infokan ke pemerintah.
Pak, ini ada masalah nih pendidikan nih.
Contoh, kenapa sih di kota Jakarta masih ada yang namanya sekolah kumuh gitu.
Nah, itu harus dilihat.
Oke. Lalu untuk yang saat ini terjun ke warga berarti kembali ikut nyalek atau dalam pemilu 2024?
Apa fokusnya Mas Eko di dapilnya ini?
Nah, kalau fokus di dapil ini kebetulan.
Saya kaitannya dengan masalah pinggiran kota Jakarta.
Dalam ini Jakarta Timur ya.
Jakarta Timur itu masih banyak yang berkaitan dengan masalah gizi.
Anak-anak yang tumbuh tidak baik.
Nah, itu kita komunikasikan.
Lalu yang kedua adalah berkaitan juga dengan pendidikan masalah PAUD.
Kita di DPRD memperjuangkan PAUD.
Dan alhamdulillah pengajar-pengajar PAUD sekarang naik ininya, gajinya dan sebagainya gitu.
Jadi saya senang sekali.
Kan ingat orang tua lah, sehebat-hebatnya orang lebih hebat kalau bermanfaat untuk orang banyak.
Jadi saya ingin bagaimana cara hidupnya bisa bermanfaat untuk orang banyak.
Mungkin pada saat itu di entertain, saya manfaatnya hanya bagaimana cara membuat orang tertawa.
Tetapi kalau di Dewan, alhamdulillah bisa membantu masyarakat yang begitu luas.
Bisa terjangkau dengan begitu banyak.
Akhirnya bisa menjumpai yang tadi kayak di bawah-bawah gitu.
Kalau buat saya lebih ke real ya.
Kalau ke masyarakat tuh real.
Nggak bisa ngangan-ngangan akan membuat Indonesia lebih baik lagi.
Ah, terlalu muluk.
Yang udah yang apa mikro aja, yang kecil banget.
Oke. Mas Eko ini 3 kali jadi anggota dewan.
Sempat ada yang bilang Mas Eko adalah artis terkaya.
Sebenarnya kalau gaji seorang DPR dibandingkan entertain jauh lebih gede banget.
Ya itu tadi.
Cuma saya nganggap bahwa The Entertain saya satu episode bisa 25 sampai 50 juta loh satu episode.
Kalau DPR kita gaji 62 juta, dipotong sama
Buat partai 25 juta, sisa tinggal berapa lah.
Kurang lebih 40 gitu ya.
Terus udah gitu buat ke dapil, ke daerah pemilihan, ketemu masyarakat.
Walaupun tadi ketemu gitu kan tetap aja kan untuk.
Untuk datang kan tetap ada cost, ada misalnya ngasih makan, ngasih minum, ada cost.
Titik aja kalau kita rata-rata misal ketemu tadi misalnya 750 ribu atau 1 juta.
Udah 10 juta.
Kalau 10 titik.
Besok lagi ada, berarti.
Jadi lebih minus.
Ya macam-macam kan orang menyikapi tentang kebahagiaan kan.
Nah, saya bahagia bisa ketemu masyarakat.
Ya tadilah kelihatlah.
Emang bener tulus gitu, foto-foto apa gitu.
Kalau model anak muda sekarang tuh neneng-neneng, peres-peres gitu loh.
Enggak, emang benar suka foto-foto sama mama gitu.
Karena kita juga berangkat dari orang susah kan.
Jadi ngerasain banget gimana caranya mereka.
Mencari kebahagiaan kan macam-macam.
Nah tadi saya bahagia, mungkin ibu-ibu tadi juga bahagia juga ketemu saya.
Hal kecil tapi bikin bahagia ya Mas Eko.
Mas Eko kan sempat beberapa kali kita lihat di saat sidang.
Cukup serius ya untuk menyuarakan evaluasinya ke pemerintah.
Dan juga menyuarakan keinginan rakyat begitu.
Jadi kadang kalau di kantor, di DPR, di ruang sidang, masih suka ngelawak nggak sih? Suka beberapa.
Ini teriak serius sih.
Kan profesional, hidup apa.
iya kan profesional
Sebenarnya yang lucu juga itu kan ketawa-ketawa juga profesional loh.
Itu serius loh.
Semakin orang ketawa, itu berarti semakin serius kita melawaknya.
Gitu. Berarti masih ya, masih lucu ya.
Jadi serius pada saat mengkritisi kebijakan pemerintah.
Serius juga menyikapi berkaitan dengan masalah anggaran.
Dan yang lainnya lah ya.
Tapi di sisi lain juga kalau ketemu teman-teman apa segala macam.
Juga nggak terlalu, "Ah, maksud kamu gimana bisa
aduh bukan ego banget
Waduh.

Eko, pasti banyak yang penasaran untuk bisa menjadi anggota dewan itu modal politiknya tuh apa yang harus dipunya, yang harus dimiliki?
Yang pertama adalah dia tahu tentang kaitan dengan masyarakat yang jadikan daerah pemilihannya.
Kedua, dia harus ketemu sama masyarakat.
Nggak bisa tuh mentang-mentang artis.
Mentang-mentang pekerja seni.
Mentang-mentang dia ngetop sebagai public figure.
Atau bupati, wali kota, gubernur gitu ya.
Ada juga loh gubernur yang tidak terpilih jadi anggota dewan, ada.
Anaknya yang tidak menjadi anggota dewan ada.
Bupati wali kota tidak terpilih ada.
Karena apa? Karena merasa sudah, yes, gue udah punya segalanya.
Dua hal yang berbeda pada saat dia menjadi anggota dewan.
Dia harus turun, harus ketemu masyarakat.
Itu dia udah seneng banget.
Disentuh hatinya dia senang banget.
Sampai salaman, dia berarti ingat kita pada saat 3 bulan sampai 5 bulan ke depan.
Dia sampai foto-foto sama kita, berarti dia ingat sampai ke pemilihan.
Kalau sampai juga kita memberikan sesuatu yang dia minta.
Contoh misal kaitan yang hal-hal sepele aja.
Misalnya kayak tadi sound system apa segala macam.
Atau becek, banjir segala macam, terus kita eksekusi.
Itu mereka akan ingat sampai 2 periode, 3 periode.
Jadi hal yang kecil aja sih sebenarnya buat saya ketemu sama masyarakat.
Masyarakat. Tapi butuh modal juga nggak sih?
Karena kan tadi Mas Eko bilang bukan apa ya, bukan hanya butuh ketenaran aja gitu.
Tapi tadi ada modal-modalnya sendiri.
Jadi seperti apa nih Mas Eko?
Karena kan waktu dulu banyak yang akhirnya stres katanya.
Karena modalnya gede nggak jadi gitu.
Ya duit iya harus gitu.
Uang bukan segala-galanya.
Tapi segala-galanya butuh uang.
Ada loh anggota dewan, ketua DPR.
Artis juga yang udah ngetopnya bukan main.
Orang kaya yang punya duitnya bukan main.
Juga nggak kepilih.
Jadi uang tidak selinier dengan kinerja sebagai calon anggota dewan.
Yang penting adalah ketemu masyarakat.
Jadi kalau misal uang, butuh dong.
Misalnya kita bikin tadi ketemu masyarakat.
Itu kan pasti otomatis ada lah ya.
Misalnya ngasih ibu-ibu tadi minum.
Tapi kan tidak cost besar.
Cost besar itu adalah yang tadi.
Kita menyentuh hati ibu.
Tadi. Bukan secara nominal atau kayak money. Ibu.
Sekarang pemilih itu udah pintar.
Yaudah ambil aja duitnya nggak apa-apa.
Oh, ini cuma sekedar ala kadarnya ketemu kita.
Cuma ada maunya doang 5 tahunan sekali dia tahu.
Kalau saya keliling terus.
Lalu tantangannya Mas Eko?
Ini untuk ketiga kalinya.
Kemudian tantangannya untuk bisa.
Keempat kalinya.
Oh sorry, keempat kalinya.
Ya, keempat kalinya loh.
Pertama resepnya dulu deh.
Selain tadi terjun ke
Terus kedua mengerti permasalahan masyarakat, ya kan.
Pokoknya kaitannya lebih ke masyarakat.
Berarti semuanya itu ke masyarakat.
Satu adalah ketemu masyarakat.
Tahu dengan masyarakat.
Ketiga, tidak pelit dengan masyarakat.
Pelit itu bukan berarti harus kasih duit.
Kasih senyum aja udah senang.
Foto bareng-bareng udah seneng.
Dan buat saya tadi.
Salaman aja mereka udah senang.
Jadi jangan pelit untuk dekat dengan mereka.
Aku jadi penasaran gimana awal mulanya seorang Eko Patrio terjun ke politik.
Biar segar kali ya.
Suka buah rujak juga nggak sih, Mas? Oh, saya
Saya di rumah memang senang buah-buahan.
Oh, seneng babat. Babat. Oke, sambil makan ntar kita ngobrol awal mulanya ya. Siap. Siap.

Lagu untuk senam, tapi juga ada pesan yang disampaikan.
Pan, pan, pan, selalu terdepan.
Tiba-tiba jadi viral.
ini celana ini kepadaémoni itu dua lay brook
baiklah aku bawa mbak melism adventurous
Sapa. Suka nonton ini nggak, Pak, dulu kalau
Alat. Oh ya cedak karo nyong. Iyalah. Yang kok BH-ne copot.
Pot ada.

Kan aku kuliahnya di ISIP.
dulu kan aku kuliahnya di
Politik. Terusnya bergaulnya juga kan sama keluarga Cendana tiap hari gitu ya. Jadi yang
Kepala itu politik, politik, politik. Tapi kerjaan saya kan di entertain gitu ya.
Kuliahnya di politik, ketemu sehari-hari itu juga politik. Ya udah akhirnya.
Ditawarin sama Sutrisno Bachir, waktu itu ketua umum PAN, mau nggak nyalek gitu.
Saya bilang mau, tapi saya nggak mau di Jakarta. Dia nawarin Jakarta, saya maunya
Di Nganjuk, karena itu daerah pemilihan saya kan, dan tempat kelahiran saya. Jadi.
Nganjuk, Jombang, Mojokerto, Madiun. Adaptasinya sulit nggak sih Mas Eko dari
Ya karena tadi profesional, switch-nya aja cepet. Jadi artinya ya udah, karena kebetulan juga.
Siapa ya udah. Jadi ini ya, gampang gitu ya. Gampang, benar. Masih kalau ada yang bilang
Ke politikus sekarang udah nggak laku di entertain.
Pada saat saya jadi politisi,
Itu sama kayak lagi kayak Raffi Ahmad.
Sama kayak Raffi Ahmad.
Sehari saya 5 program.
Itu sambil duduk kah?
Terima kasih, Pak. Wes.
Saya udah bilang dari awal.
Saya nggak mau nyalek pada saat decline.
Tapi justru pada lagi saat
Di atas karena saya juga.

Hidup saya selalu di zona nyaman.
Saya ingin butuh tantangan-tantangan.
Kalau saya lihat kalau
Manusia selalu butuh tantangan.
Saya menerima menjadi anggota dewan.
dan akhirnya alam jenis
Kalau ada anggapannya Gus Dur waktu itu.
Kalau DPR kayak taman kanak-kanak.
Sebenarnya gimana nih Mas Eko di dalam DPR ini? Kadang kan dianggap banyak pelawak-pelawak.

dianggap banyak pelak pelak
masih bukan sesungguhnya
Apa juga kalau buat saya.
Kayak sekarang juga tuh kan.
Lagi.
Di website lagi rame.
DPR adalah begini.
Itu justru memecut kita untuk menjadi lebih baik lagi.
Memecut kita menjadi lebih peduli lagi.
Memecut kita untuk menjadi lebih.
Balik lagi ke masyarakat.
Lebih dekat sama masyarakat.
Kalau sosok Mas Eko di keluarga, di rumah itu sama atau enggak sih sama kayak di luar? Tetap lucu atau ternyata bapak yang galak kayak galak? Sama saya.
Juga. Sama aja sama Standar.
Aja nama anak.
Kalau anak kan.
Jadi temen kan. Udah gede-gede ya? Iya, mereka ngedidik anak.

Dulu harus bapaknya galak.
Harus emaknya galak. Karena
Tuh harus sama anak-anak harus bercanda.
Harus menjadi teman, menjadi sahabat, biar dia terbuka sama.
Kita, bukan terbuka sama
Orang lain. Jadi itu yang diajarkan. Kalau dulu Mas Eko sesusah apa sih? Kalau sekarang kan orang udah lihat udah sangat sukses, pengusaha juga, politikus juga. Yang bikin men-trigger Mas Eko tetap maju, maju, maju gitu, keluar zona aman. Ya.
Kan gini, saya kan bukan berangkat dari orang kaya, dari anak kampung.
Saya dari anak Nganjuk, dia deso banget gitu loh.
Jadi kalau sekarang itu adalah selalu ingat ibu aja ngomongnya.
Pokoknya lu sehebatnya orang apa pun juga, lu harus manfaat untuk orang banyak.
Artinya manfaat, bikin perusahaan bukan untuk gegayaan.
Tapi bagaimana semakin banyak orang kerja, memberikan kesempatan orang untuk kerja.
Misalnya kayak saya nyaleg kayak sekarang, banyak kan yang ikut saya juga.
Ya saya bantu, mensupport, mendukung.
kayak misalnya ketemu masyarakat ini kayak tadi gitu
Ini kayak tadi gitu. Target mungkin tadi anggota dewan sudah 4 kali makan.
Apa yang ingin dicapai lagi, Mas Eko? Udah saya.
Karena yang saya mau mensyukuri apa yang saya sudah dapat.
Dan saya ini ya, kenapa saya jadi nggak terjun lagi ke dunia entertain tuh.
Saya merasa jarang ketemu sama keluarga.
Dari pagi ketemu pagi, yang itu yang saya bilang tadi, satu hari 5 program.
Nggak ketemu keluarga.
Sekarang alhamdulillah saya sudah bisa berbagi.
Artinya Senin sampai Jumat kerja cuma 9 to 5.
Dari jam 9 pulang jam 5, ketemu keluarga, bercanda-bercanda, bla bla bla bla bla.
Terus udah gitu weekend kita jalan, kalau ada uang kita jalan jalan.
Kalau nggak ada uang ya kita berenang aja.
Targetnya Mas Eko untuk pemilu 2024?
Menang sih pasti lah. Iya.
Pasti targetnya menang dong.
Terus kedua juga karena saya punya tanggung jawab di partai juga.
Bagaimana caranya partai jadi apa namanya diterima oleh masyarakat.
Kan harus bikin kayak gitu gitu ya.
Supaya punnya dilihat orang dan disukai oleh orang.
Nah, itu lagi viral tuh. Itu sebenarnya awalnya siapa yang nyiptain sih, Mas Eko? Itu lagu sebenarnya buat.

Lagu buat senam. Cuma kan kalau senam pakai lagu orang lain kan nggak bagus ya.
Atau pakai disco-disco gitu kelihatannya kayak kok nggak matching ya.
Akhirnya saya bikin lagu untuk senam, tapi juga ada pesan yang disampaikan.
Pan, pan, pan, selalu terdepan.
Tiba-tiba jadi viral.
Tiba-tiba sama Pak Zulkifli Hasan dijadiin.
Kok dibikin iklan aja di TV, aja jadi makin besar gitu ya udahlah.
Jadi tahu kan anak-anak kecil nyanyiin itu terus kan. Oke.
Mas Eko, untuk mencairkan aku ada sedikit kuis. Kita jawab cepat sambil makan santai.
Jadi aku boleh minta bantuan Mas kameramen ya untuk ini namanya chemistry test.
Misalnya makanan, kita dalam hitungan 1, 2, 3 sebutkan ya. Kalau misalnya kita jawab yang sama berarti skornya 1.
Oh, gitu. Oke, masuk di segmen challenging nih ya.
Eko Hendro Purnomo alias Eko Patrio untuk melihat chemistry-nya seperti apa, karena di sehari diajak nih ya.
Clue pertama, apa Kak?
Ntar dibantu oleh kameramen saya.
Patrio.

Jokowi. Jokowi. Oke, sama. Udah? Udah. Oke.

Tetap menjadi seorang Eko Patrio dan semakin banyak hal-hal yang bermanfaat bagi masyarakat. Amin, amin, amin, amin. Amin, amin. Amin, amin.
Jangan udahan, ini habisin nih.
Enak aja, saya sendiri nggak bisa.